Kabar rencana kenaikan harga mie instan hingga 3 kali lipat akibat terbatasnya.
Pasokan gandum membuat resah pengusaha makanan. Di Pasar Gudang Tiga Raksa Tangerang Senin siang,
Pemilik warung makan memborong mie telur kemasan. Salah satunya Nasir, penjual nasi dan mie goreng.
Kita kan jualannya kan mie goreng sama mie rebus. Jadi ya kalau misalnya harga naik
Lipat kita repot dari jualannya. Harga mie produksi pabrik dan rumahan di Pasar Gudang 3.
Raksa saat ini terpantau sudah mengalami kenaikan. Harga satu pak mie telur naik 2.000 hingga
Rupiah per paknya. Ya, setiap langganan intinya mas, setiap dia biasa beli satu, dua, dia beli tiga, bahkan empat gitu.
Itu gitu karena antisipasi takut ada kenaikan. Selain mie instan, harga telur juga mengalami.
Kenaikan. Di Pasar Legi Jombang.
Kenaikan sudah terjadi sejak 3 hari terakhir. Jika sebelumnya harga per kilonya Rp25.000,
Kini menjadi Rp28.500. Pada hari Minggu harganya bahkan mencapai 29.000. Dampak dari
Naiknya harga telur ini pun dirasakan oleh pedagang karena pembeli berkurang. Ya.
Susah ya naik-naik gitu ya. Orang-orang banyak yang nawar. Kenaikan harga telur ini membuat resah sejumlah
Konsumen. Diturunkanlah harganya, biar nggak bikin resah buat pedagang-pedagang.
Kenaikan harga telur juga terjadi di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Lonjakan harga bahkan mencapai Rp30.500 per kilogram. Imbas kenaikan ini, telur ayam pecah kini
Diburu konsumen. Meski kurang higienis, harga yang lebih murah jadi daya tariknya. 5 butir.
Telur ayam pecah dijual Rp5.000. Pedagang menyebut kenaikan ini akibat tingginya permintaan telur ayam.
Berbagai kegiatan. Tim Liputan CNN Indonesia.